Jika sampai 28 April nanti nampaknya masyarakat harus lebih waspada jika ingin berkegiatan di luar ruangan mengingat cuaca yang kurang menentu ya.
Karena hujan juga diperkirakan masih akan terus terjadi sampai dengan tanggal 28 itu ya.
Nah, kita tahu bersama bahwa Indonesia bisa dikatakan tanda kutip supermarketnya bencana.
Ada yang bisa diprediksi seperti banjir karena hujan, tanah longsor, tapi juga ada yang tidak, misalkan gempa.
Nah, minggu lalu kita masih ingat bersama bahwa gempa dengan magnitude 4,4 sempat mengguncang Banjarnegara dan saat ini cuaca buruk menyebabkan banjir di beberapa daerah.
Ya, sebenarnya karena kurangnya pemahaman tentang siaga bencana ini pada akhirnya menyebabkan banyaknya korban yang berjatuhan. Ya.
Dan untuk menanggulanginya, pemerintah pun akhirnya memperingati Hari Kesiapsiagaan Bencana Nasional yang jatuh atau diperingati pada hari ini.
Terletak di cincin api Pasifik, Indonesia merupakan negara rawan bencana.
Menurut data dari Badan Nasional Penanggulangan Bencana, mayoritas warga Indonesia tinggal di daerah rawan bencana.
Mulai dari banjir hingga gempa bumi.
Tak jarang bencana juga menimbulkan korban jiwa.
Bencana yang paling banyak menimbulkan korban adalah longsor.
Tinggal di wilayah rawan bencana merupakan keniscayaan yang harus dihadapi.
Oleh setiap orang yang tinggal di Indonesia.
Namun sayangnya, kesiapsiagaan warga Indonesia terhadap bencana masih sangat rendah.
Hampir 86% masyarakat Indonesia itu belum pernah melakukan upaya-upaya latihan bencana 5 tahun belakangan ini.
Nah, ini kan sesuatu yang ironis ya.
Ini mungkin juga kombinasi antara kecerobohan sama tidak care ya Mbak ya.
Jadi latihan-latihan dianggap tidak penting, dianggap merepotkan.
Kecuali kalau dia latihkan terus.
Sehingga dia punya insting untuk menyelamatkan diri kalau terjadi sesuatu.
Insting itu penting.
Begitu kita salah insting pada saat emergency, itu kan waktunya sangat pendek.
Terlambat kita ngambil keputusan, bencana terjadi.
Menurut survei pemerintah Jepang pasca gempa bumi di Kobe,
Kesiapsiagaan menjadi faktor utama yang berhasil menyelamatkan lebih dari 90% korban selamat.
Hal inilah yang turut mendorong.
BNPB untuk lebih giat lagi mensosialisasikan.
kesiapsiagaan menjadi faktor utama yang berhasil menyelamatkan lebih dari sembilan puluh persen korban selamat
Satu hal yang bisa dilakukan oleh masyarakat di Indonesia.
Baik yang bekerja di perkantoran, para pelaku usaha terutamanya.
Dan juga masyarakat yang tinggal di kawasan perumahan adalah melakukan pelatihan-pelatihan kesiapsiagaan terhadap bencana.
Dilakukan dengan cara mendadak.
Itu memang hal yang paling baik untuk mengetahui seberapa siapkah kita pada saat bencana itu terjadi.
Sehingga evaluasi terhadap kesiapsiagaan.
Bisa terus-menerus dapat dilakukan.
Dan yang paling penting adalah
Fire drill ataupun pelatihan-pelatihan seperti ini harus dilakukan secara berkala.
Untuk memastikan bahwa semua orang siap untuk menghadapi bencana dengan tenang.
Sayangnya simulasi evakuasi masih jarang dilakukan.
Di perkantoran misalnya.
Seharusnya di setiap lantai gedung ada seseorang yang ditunjuk.
Sebagai komandan yang bertanggung jawab.
Memimpin proses evakuasi.
Setiap karyawan juga harus mendapat sosialisasi mitigasi bencana.
Ini nih kebiasaan jelek orang Indonesia.
Tangga darurat diganjel.
Padahal tangga darurat itu harus senantiasa tertutup.
Simulasi dapat dilakukan menyesuaikan dengan potensi bencana yang ada di kawasan.
Jakarta misalnya harus mengadakan simulasi proses evakuasi.
untuk penjagaan bencana
Banjir, kebakaran, dan gempa bumi.
Simulasi yang baik dapat menurunkan kerawanan dan meningkatkan keselamatan.
Sebenarnya kata kuncinya hanya satu.
Jangan panik saat terjadi bencana.
Karena panik bisa meningkatkan resiko bahaya.
Tidak hanya bagi diri sendiri.
Namun bagi orang-orang yang ada di sekitar Anda.
Anda harus terus mengupdate pengetahuan Anda mengenai resiko bencana.
Di mana pun Anda berada.
Di rumah ataupun di kantor.
Ataupun tempat-tempat yang selalu Anda kunjungi.
Mengetahui apa yang harus Anda lakukan.
Pada saat bencana tersebut terjadi.
Untuk memastikan Anda dan orang-orang tercinta di sekeliling Anda.
Selamat dari bencana.
Mumtazah Chattaningrat, Jakarta.